Indonesia merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu. Kita boleh nyanyi bareng para kandidat? Pak Anies mau nyanyi?
Indonesia, debar jantungku, detak nadiku berbaur dalam angan-anganku.
Gebyar, gebyar, pelangi jingga.
Indonesia. Indonesia, nada laguku.
Selaras dengan simfonimu.
Indonesia merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu.
Kebyar, kebyar, pelangi jingga.

Indonesia merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu.
Indonesia, debar jantungku, detak nadiku, berbau dalam angan-anganku.
Indonesia nada laguku.
Selaras dengan simfonimu.
Indonesia.
Merah darahku, putih tulangku, bersatu dalam semangatmu.
Kebyar, kebyar pelangi jingga.
Kebyar, kebyar, pelangi jingga.
gebiar gebiar pelagi cinggah
gebiar gebiar pelagi cinggah
gebiar gebiar pelagi cinggah